Kematian adalah adanya kekerasan di kepala, namun dari hasil lab ya, kita belum ketahui apakah memakai benda.
Tumpul atau sejenis senjata apa, namun kita menunggu hasil otopsi dari rumah sakit ya, seperti itu. Itu.
Keduanya, Pak, terdapat luka di bagian kepala. Ya, betul. Ya, nanti kita umumkan kalau hasil lab sudah keluar ya.
Yang pasti keduanya memang mengalami luka benda tumpul. Ya, benda tumpul di kepala. Oke, untuk motifnya sendiri gimana?
Bu? Apakah sudah bisa diketahui? Untuk motif yang sudah didalami oleh penyidik Polres Metro Bekasi Kota bahwa karena